Pemain muda Indonesia proyeksi Timnas Basket tahun 2023 mendapatkan pengalaman berharga saat uji tanding dengan klub IBL Hang Tuah Sumsel.
Melawan pemain-pemain profesional yang berada satu tingkat di atas, para pemain muda Indonesia ini belajar tentang pentingnya mental bertanding.
Uji tanding melawan Hang Tuah ini sekaligus digunakan Dusan Ignatov, pelatih asal Serbia, untuk memilih 13 nama dari 21 pemain muda Indonesia yang mengikuti seleksi.
Selain minimnya pengalaman bertanding, komunikasi antar pemain timnas muda ini juga terlihat belum berjalan dengan baik.
Hasilnya Hang Tuah menang dengan skor 19.
Mulai minggu depan, 13 pemain terpilih ditambah dua pemain muda asal Serbia yang menjadi pendamping latihan.
Akan kembali menjalani training camp dan uji coba dengan klub-klub IBL di 4 seri IBL yang tersisa.
Selain skill, kemampuan untuk berkembang juga menjadi salah satu faktor penentu bagi pelatih dalam menentukan pemain yang terpilih. Kalau mau dibilang pelajaran ya.
Pertama mungkin kita harus lihat dari tim kita sendiri. Tim kita itu udah berusaha buat main cepat, main cepat, main cepat. Cuman ya karena emang dari awal kita salah size, kalah speed, kalah, maksudnya kita emang udah kalah dari awal. Cuman yang kita dapat belajar ya dari kekalahan
Kita harus step up, kita harus bangkit lagi, kita main lagi.
Mungkin dari passing-passing kita, kita benerin lagi dan lebih sabar sih kalau buat waktu kita nyerang.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.